Saudara, saat menjabat Menko Polhukam, Mahfud MD menolak revisi Undang-Undang MK terkait pasal masa jabatan Hakim MK.
Mahfud menilai revisi itu bisa mengancam independensi hakim MK karena saat itu Indonesia akan menggelar pemilu.
Nah, itu saya tidak setuju waktu itu karena itu bisa mengganggu independensi hakim MK.
Maka saya waktu itu minta agar itu tidak diteruskan.
Bahwa sekarang sesudah saya tidak Menko Polhukam itu diteruskan.
Secara kenegaraan itu sah.